Tiga hari menjelang perhelatan akbar sepak bola Piala Dunia 2018.
Transmedia sebagai media partner atau license broadcaster menggiring bola raksasa.
Di kawasan Car Free Day untuk memeriahkan sekaligus menyambut agenda besar Piala Dunia.
Bola besar plastik berukuran diameter 2 meter ini akan digiring dari kawasan Senayan menuju Monas.
Dan akan digiring kembali menuju Senayan.
Sebagai media yang memiliki license broadcaster, Transmedia mengajak seluruh lapisan masyarakat.
Untuk terlibat dalam memeriahkan agenda besar sepak bola bertaraf internasional.
Vice President Corporate Service Transmedia, Latif Harnoko menambahkan, rangkaian ini akan terus berlanjut.
Hingga menjelang Piala Dunia diselenggarakan, yaitu bulan Juni dan Juli.
Saat ini kan Transmedia mendapatkan license broadcaster.
Ya kan, Piala Dunia. Oleh karena itu ya salah satu kegiatannya adalah mengiring bola di Car Free Day ini.
Jadi sampai tanggal sebelum acara 14 Juni.
Tidak hanya menggiring bola kegiatannya, ada kegiatan lain misalnya Kampung Piala Dunia.
Kampung Piala Dunia itu pasti diikuti seluruh kampung yang ada di Indonesia.
Nantinya setiap minggu menggiring bola Transmedia akan dilakukan di kawasan bebas kendaraan.
Di kota-kota besar di Indonesia seperti Bandung,